Udah tuh, tunggu.
Jadinya nganter sekarang? Iya, Jak.
Pak Haji, Ineke boleh nanya nggak?
Bang Ojak, ini uangnya. Iya.
Buat beli sama ongkosnya.
Buat beli.
Nanas, lobak putih, kemiri.
Buat obat bapak.
Bapak ini gimana sih?
Ibu kan sudah bilang.
Besok saja ibu yang beliin.
Sekalian belanja bahan ke pasar.
Bang Ojak, maaf ya, nggak jadi.
Iya, Pak, nggak apa-apa.
memang tidak tetap
Ada apaan? Kita.

Ya elah, Rod. Itu aja lo ngambek.
Nih, minum dah. Cocok buat lu.
Jelas cocok, Rod. Orang gue juga punya.
Batuk gue hilang, Rod. Rod.
Kita ke kontrakan si Ineke sama si Citra yuk. Tumben lu sekarang ngajak gua.
Kemarin gua lu tinggal begitu aja.
Masih ngambek nih ya.
Lu kenapa, Jack? Habis diomelin emak.
Kagak. Gua tadi disuruh ke rumah Pak Sofyan.
Gua kirain dia mau ngojek.
Nggak taunya gue disuruh ke pasar.
Sama kemiri. Pas gue udah mau jalan.
Bu Nurnya keluar. Dia mau ngojek? Kagak. Dia
Bilang beli nanas, lobak sama kemirinya.
Besok aja saya yang beli.
Untung bukan gue yang ditelepon.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Eh Babe, Pak Haji, ada apa ya?
Citranya ada kagak? Gak ada, Be. Citra lagi main ke rumah temennya.

Emang ada apa, Be? Kita mau main-main.
Aja boleh kagak?
Oh, boleh. Ngobrolnya di dalam aja. Ayo masuk.
Kasian emak katanya.
Ya, Mi.
Tapi Pipi baru mau ngojek, Mi.
Takut kehabisan tiket.
Yaudah tuh, tunggu.
Jadinya nganter sekarang?
Pak Haji, Ineke.
Boleh nanya nggak?
Boleh dong, mau nanya apaan? Sejarah kampung sini.
Pak Haji cucunya udah berapa orang?

Rat.
Iya, pamit dulu ya, Pak.
Iya yo, salam dari Bapak.
Buat mama sama bapak kamu ya.
Entis ngantar dulu ya, Pak.
Ya, hati-hati, jangan buru-buru.
Yang penting selamat.
Salam yo. Hati.
Abang mau makan sekalian?
lo mau makan kagak
Jangan pakai jaket.
Jangan taruh di situ.
Mak mau ngadem dulu di kamar.
Sekarang Tati sendirian lagi sama emak.
Tapi kerjanya jangan dipaksain.
Ntar lu tipes lagi.
Tapi dari tadi ngomong abang diem aja.
Ntar kalau abang ngomong sambil makan, dimarahin.
Mbak Isa ndak mampir dulu?
Mau ngangkat jemuran takut hujan.
Mari, Mbak Surti.
Mbak Surti, babehnya ada?
Babe ndak ada, Pak Odi.
Ulu ulu belum dilihat.
Udah bilang gak ada tuh, Mbak.
Lah ini pintunya dikunci.
Berarti babenya ndak ada.
Oh ya udah tuh.
Kalau begitu saya mau nyari ke rumah Haji Murad aja.
Harus beli dulu.
Ya terus abang minum pakai apa?
Ya pakai air, Bang.
Tapi abang harus beli dulu air galonnya di warung.